Kembaliin anakku, Mas. Jangan dijual, Mas.
Mas, kenapa kamu nurut sama perempuan ini, Mas?
Kamu tega menjual anak kamu sendiri.
Diam, diam, diam!
Lastri kok teriak-teriak?
Masya Allah, Lastri.
Ah, nenek ini.
Lagi nenek ini lagi. Ngapain di sini?
Binatang aja masih punya naluri untuk menolong sesamanya.
Masa kamu enggak?
Tapi dia nggak mau nolong.
Eh, Mak, udah berapa kali saya bilang?
Jangan pernah ikut campur urusan rumah tangga orang.
Sekarang keluar. Keluar!
Kamu jahat, Tarling.
Kembaliin anakku, Mas.
Jangan dijual, Mas.
Mas, kenapa kamu nurut sama perempuan?

eh diam diam diam
mas emak untuk dia
Kamu sendiri.
Diam! Diam!
Jangan diam! Pak, lepasin.
nggak jangan jangan
pak lepas fik
Cabut. Pak.
Pak.
Lu berdua tau gak berapa harga anak itu kalau laku dijual?
Kita bisa beli 10 kapal sekaligus.
Takut, Bu.
Lulu gak mau di sini.
Mau pulang, Bu.
Ya, ya, sebentar.
Apaan sih berisik banget?
Udah lu pipis situ aja.
Gue mau nganter pipis dulu.
Eh, lu kok pada diem?
Chan, kejar Chan.
nek nak oh kau

masa yang suara
Sini.
ya ampun wajah bajas ga
Mana kamu?
Abang kenapa sih tega banget sama aku?
Tapi ternyata punya juragan Baron.
Sudahlah, Aida, sudah.
Jangan bikin aku tambah pusing, Aida.
Jangan bikin aku tambah pusing. Lastri, Lastri, mau ke mana kamu, Lastri? Saya mau cari Lulu.
Aja ke laut, Bang. Biar dia nggak
Dia stres sama penyakit.
Ya. Abang. Aida, tapi Ya udah.
kamu bantu aku
Ada di rumah Juragan Baron.
Anak saya mau dijual, Pak.
Komandan kami sudah mengepung rumah Baron.
Lastri, kamu jangan khawatir.
Mbak udah laporin ke polisi.
mereka lagi menolong luluh
Alhamdulillah ya Allah.
Bawa dia ke mobil.
berhenti jangan bergerak
Aku
Kamu masih ada di sini.
Kamu sudah Bapak jual, nak.
Dulu tahu, Pak.
Kenapa Bapak mau jual Lulu?
Karena Bapak tidak punya uang kan, Pak?
Walaupun Bapak tidak menganggap Lulu.
Bapak. Lulu tetap sayang sama Bapak.
Maafin Lulu ya, Pak.
Karena Lulu anak perempuan.
Bukan anak laki-laki.
Kamu anak berhati mulia. Mas.
Maafkan bapak lu.
Maafkan aku, Lastri.
Aku